Setiap 7.30 pagi, ketiga perempuan ini mempersiapkan diri sebelum mulai bekerja.
Rompi dan sepatu boots merupakan perlengkapan wajib mereka.
Kemudian mereka akan berjalan menuju lokasi tugas, turun ke badan sungai.
Ketiga perempuan ini adalah petugas unit pengelola kebersihan badan air.
Dinas Lingkungan Hidup Provinsi Jakarta.
Tugas utama mereka membersihkan sungai dari sampah.
Ketiga perempuan ini adalah Mince Sinaga, Sri Ani, dan Dewi.
Mince adalah perempuan 52 tahun yang merupakan orang tua tunggal dengan satu anak.
Sementara Sri Ani berusia 41 tahun yang juga orang tua tunggal dari dua orang anak.
Sedangkan Dewi adalah seorang ibu berusia 45 tahun, mantan pekerja kantoran.
Ketiga perempuan ini telah menjadi petugas kebersihan badan air sejak 7 hingga 8 tahun lalu.

Saya bisa menjadi abdi negara. Membantu menyisir, terus membersihkan sampah-sampah yang ada di air.
Itu saya ya memang sih rasanya gimana gitu ya, biasa di kantor, di admin.
Tapi lama-kelamaan saya menjadi, karena sudah terbiasa ya, menjadi diri saya.
Oh, inilah pekerjaan. Jadi saya tidak melihat pekerjaan itu bentuknya dari apa.
Ya namanya kerja Pak, apa aja yang dikerjakan, yang penting halal, tidak merugikan orang lain.
Itu loh, Pak.
Jadi ya untuk menopang kehidupan juga.
Sekarang kan susah nyari kerjaan, Pak.
Semua jenis sampah rumah tangga pernah mereka temui.
Jenis-jenis sampah yang berulang dibuang oleh warga ke badan sungai.
Baik sisa kemasan makanan, minuman, juga limbah manusia.
Selama bekerja, ada saja pengalaman tidak menyenangkan yang mereka alami.
Bertemu dengan warga yang membuang sampah langsung ke sungai saat mereka bekerja.
Menemukan jasad bayi bahkan tersiram kotoran manusia.
Oh, pernah Pak itu, saya lagi di bawahnya, dia ngelempar saja. Kadang kita tegur, dia kabur. Saya pernah menemukan sosok bayi, mayat bayi itu ada di dalam plastik. Saya sebagai perempuan langsung kaget kan melihatnya. Dan itu bayi pun bentuknya sudah nggak jelas karena dia sudah bengkak, sudah biru gitu kan. Pertama menyisir itu dipikirnya sampah biasa.
Karena dia dibungkus dengan plastik hitam.
Ternyata pas dalam perjalanan menyisir itu.
Plastik terbuka, akhirnya dilihat itu ternyata bayi.
Di tempat itu ada semacam jamban di atas kali.
Kemudian pas kami bersihin dari atas dia BAB.
Kena deh ke kepala tuh.
Suka duka ketiga perempuan ini menjadi petugas kebersihan sungai adalah sebuah
Gambaran kehidupan sebagian masyarakat ibu kota.
Yang masih abai bahkan tidak peduli dengan orang lain.
Mereka juga berharap agar warga dapat lebih peduli bahwa sungai bukanlah tempat sampah.
Kami juga kan memang hidup dari sampah, tapi bukan untuk jadi sampah gitu.
Jadi sampah mereka itu juga dikondisikan aja lah, Pak.
Ketiga perempuan petugas kebersihan sungai ini memang bekerja di sekitar sampah.
Namun dedikasi mereka dapat menjadi contoh sekaligus ironi.
Bahwa di balik kerja keras mereka.
Masih banyak warga yang tidak peduli dengan membuang sampahnya sembarang tempat.
Terutama di badan sungai.